Kita ke informasi dari pasca kepulangan WNI dari Natuna, proses desinfeksi akan dilakukan selama 3 minggu ke depan di lokasi hanggar yang menjadi lokasi observasi WNI.
Karena kemarin sudah kembali semuanya ke daerah asalnya masing-masing.
Lalu bagaimana kondisi hanggar tempat WNI tersebut melakukan aktivitas selama masa observasi?
Berikut laporan produser lapangan CNN Indonesia Aditya Aksani Takwim.
Ya, saat ini saya langsung melaporkan dari bagian dalam hanggar tempat di mana masa observasi dilakukan selama 14 hari.
Saya akan menunjukkan kepada Anda sebetulnya bagaimana kondisi dari hanggar ini.
Ini adalah bagian meja makan yang biasa digunakan oleh para warga negara Indonesia untuk makan pagi, siang, sore, dan juga malam.
Kemudian juga saya akan buka sedikit, ini adalah bagian ruangan yang biasa digunakan oleh para warga negara Indonesia untuk tidur.
Saya juga akan menunjukkan.
Kepada Anda lagi, sebetulnya di sini ada sekitar 10 tenda yang bisa saya hitung.
Di sini ada tenda-tenda yang memang biasa digunakan oleh para warga negara Indonesia beraktivitas.
Nah, nantinya juga di meja ini selain digunakan atau difungsikan sebagai tempat untuk makan.
Di sini juga biasa digunakan oleh para warga negara Indonesia untuk melakukan komunikasi, bersosialisasi bersama dengan rekan-rekan.
Dan juga melakukan kuliah online.
Tadi juga kami sempat mendapatkan informasi bahwa mereka sendiri langsung melaksanakan kuliah online agar tidak ketinggalan mata kuliah seperti itu.
Sehingga memang seluruh program yang dilakukan di hanggar ini dalam masa observasi selama 14 hari adalah program-program yang memang ditunjang untuk meningkatkan imunitas mereka. Aditya Aksani, Septiadi Pratana.